Karena di kampung kita ini sudah ada perampok, pemerkosa, juga pembunuh misterius.
Maaf Pak Lurah, sepertinya pelakunya ini bukan manusia biasa, Pak.
pembunuh ini seorang manusia
Seperti siluman, Pak Lurah.
Dia sulit sekali untuk ditangkap.
Dan gerakannya sangat cepat, Pak.
Saya sudah membuktikan sendiri dengan Pak Iwan waktu mau menangkapnya.
Ya kan, Pak?
Betul, Pak Lurah.
Kalau begitu, lebih baik kita minta bantuan orang pintar.
Supaya kita bisa menangkap pembunuh itu.
setuju pak lurar

Kita minta tolong Pak Jarko aja, Pak.
Sebab Pak Jarko kan pernah bilang bahwa desa kita ini mau ada petaka.
Lebih baik kita adakan saja doa bersama untuk keselamatan kita.
Kita tidak perlu mendatangi orang pintar.
Karena yang memberikan keselamatan dan perlindungan itu hanya Allah.
Sepertinya Pak Ustadz ini takut bersaing dengan Pak Jarko ya, Pak.
Ya nggak begitu, Mas Darmin.
Pak Jarko itu adalah sesepuh desa kita.
Dia sudah terkena sakti sejak dulu, Pak.
Kan tidak ada salahnya kalau kita mengadakan acara ruwatan di Sumur Naga.
Saya hanya ingin mengingatkan agar warga kita ini tidak terjerumus ke dalam kemusrikan.
Tapi Pak Ustadz. Sudah, sudah.
Tidak perlu diributkan lagi hal ini.
Yang penting sekarang ini setiap malam kita adakan ronda.
Setuju, Pak Lurah. Bagus.
Ibu jangan nimba di sumur ini.
Saya nggak ada air, Pak, di rumah.
Saya butuh air untuk minum.
Eh, dikasih tahu kok nggak percaya.
Kalau kalian semua tidak mau memberi sesaji di sumur naga.
Kalian semua akan menanggung akibatnya.
Lihat tadi malam sudah ada yang mati di sumur naga.
Ini sebuah peringatan buat kalian.
Ngerti.
Pak Jarko, kami harus memberi sesaji apa, Pak?
Sebagaimana biasa.
Ingat, cerutu, kopi pahit, bunga setaman.
Dan jangan lupa pisau.
Letakkan di pinggir sumur.
Kalau jabatan Bapak sebagai lurah ingin langgeng.
Itu soal kecil, Pak.
Asalkan Bapak mau menjalani ruatan di Sumur Naga.
Ada syarat lain yang harus saya penuhi, Pak Jarko?
Ya ada, Pak.
Bapak harus bayar mahar.
Itu cuma sekedar membeli minyak wangi dan sesaji lengkap.
Baiklah, Pak Jarko.
Semua syarat itu akan segera saya penuhi.
Tapi warga di desa ini memang sudah mempercayai Pak Jarko, Pak Ustadz.
Tapi tindakan Pak Jarko itu membahayakan.
Dia selalu mengajak warga untuk berbuat kemusyrikan.
Kepercayaan warga terhadap Pak Jarko dan Sumur Naga itu.
Sebenarnya karena didukung oleh Pak Lurah.
Yang sering kali menziarahi sumur naga itu, Pak Ustadz.
Pak Kardi, karena itu kita harus meluruskan kepercayaan warga yang salah itu, Pak.
Baik, Pak Ustadz.
Saya ingin mendapatkan kekayaan tanpa harus merampok dan berjudi, Pak.
Tapi nanti setelah kamu melaksanakan syarat membunuh 17 gadis.
Tapi itulah, Pak.
Kadang-kadang saya nggak sampai hati harus membunuh orang.
Kamu harus jadikan hati kamu seperti hati iblis.
Jangan sedikit pun merasa kasihan kepada siapa.
Apa pun juga.
Baru setelah itu semua apa yang kamu inginkan akan tercapai.
Kamu mau mengaji jangan di rumah ini.
Kamu kenapa, Gun?
Bapak jahat, Bu.
Kalau dia mau mengaji, jangan di sini. Pergi keluar sana.
Kamu kenapa sih, Pak?
Agung tuh sedang beribadah, kenapa kamu marah-marah?
Kalau ada yang mengaji lagi di rumah ini.
Saya bunuh.
Takut, Bu.
Tapi aku
Apa nggak sebaiknya kita kontrol, Pak?
Keliling sebelah sana.
Tapi harus saya nunggu di sini.
Kan banyak teman-teman.
Gini, saya sama Tejo keliling dulu ya.
Oh, sama Tejo aja.
Sebelah sana.
Nah, Pak Kardi.
Sebaiknya saya tak kontrol sebelah sana.
Ya, ya Pak Kardi di sini aja.
Bagian ke Pak, bagian.
Udah jam segini.
Saya belum dapat korban.

Perut. Oh. Loh, itu ada yang tergeletak di sana. Ayo kita lihat. Ayo. Dulu. Mbak. Mbak. Mbak. Masya.
Kita terlambat, Pak.
Sekarang kita bagi tugas.
Pak Tiar dengan Pak Sugeng ke pos.
Kasih tahu kalau ada korban lagi, ya.
Pak Sarian tunggu di sini.
Saya dengan Pak Jin mencari pembunuhnya.
Ya, jangan ditinggal, Pak.